Sementara itu, menurut peneliti LIPI,
Sesar Palu Koro merupakan salah satu sesar yang paling aktif di dunia.
Bahkan pergerakannya bisa mencapai 40 mm per tahun.
Diperkirakan gempa dengan magnitudo 7,4 yang terjadi pada Jumat sore di Palu ini.
Terjadi akibat pergeseran horizontal sesar Palu Koro yang bisa mencapai 10 meter.
Kita kenal itu jalur sesar atau patahan Palu Koro itu.
Tapi gempa sekarang ini terjadinya di satu segmen sesar yang terus terang ini belum terpetakan dengan baik.
Jadi di sebelah utaranya jalur sesar yang kita kenal.
Jalur sesarnya bisa sampai 100 km, pergerakannya dominan horizontal, bisa sampai 5 sampai 10 meter.
Tapi perkiraan saya ini di lepas pantai, di sepanjang lepas pantai di utaranya Kota Palu.
Sesar Palu Koro ini salah satu yang paling aktif.
Pergerakannya sampai 40 mm.
Per tahun itu luar biasa cepat.
Kalau kita bandingkan dengan yang sesar Sumatera itu hanya 15 mm per tahun.
Jadi hampir 3 kali lipat lebih cepat dari yang di Sumatera.
Jadi tentunya ini sangat aktif, sangat sering terjadi.
Dan magnitudenya kalau kita lihat dari sejarah gempa memang besar-besar.
Bahkan diperkirakan ada sampai magnitude 8.
Daerah daerah mana saja yang mungkin bisa Anda analisa mungkin saja bisa terdampak dari sesar ini, Pak?
Ya, kalau yang sesar yang sekarang yang bergerak itu ya lokasinya sudah pasti itu ya.
Jadi mulai dari sekitar Kota Palu, saya belum tahu persis ini apakah melewati Kota Palu sampai ke tengah kota atau hanya di ujung utaranya saja.
Mudah-mudahan sih tidak sampai ke Kota Palu yang diramainya begitu ya. Kita belum tahu ini.
Dan itu jalurnya itu memanjang terus ke utara sampai ke wilayah Donggala.
Itu yang kita tahu.
Nah, kalau Palu Koro yang kota.
Palu itu sampai ke selatan terus itu, sampai ke arah lembah apa namanya tuh di situ dekat-dekat ke apa namanya Toraja itu.
Terus belok dia ke timur ke arah Luwuk begitu ya.
Menjadi namanya berganti menjadi Sesar Matano.
Jadi ini satu jalur sesar atau jalur gempa bumi yang besar ini di tengah-tengah Sulawesi ini.